Dua calon wakil gubernur Jawa Timur yang sedang bertarung saat ini merupakan kader muda partai mereka masing-masing.
Dan meski terbilang masih belum banyak pengalaman, namun popularitas mereka cukup baik di tengah masyarakat.
Keduanya pun mengaku siap memperebutkan suara rakyat Jawa Timur.
Emil Elistianto Dardak baru berusia 33 tahun.
Namun, Partai Demokrat menilai pengalamannya di bidang korporasi dan pemerintahan cukup layak untuk membuatnya maju sebagai calon wakil gubernur pada Pilkada Jawa Timur.
Emil dipilih untuk mendampingi calon gubernur Khofifah Indar Parawansa.
Nah, kalau saya sendiri ya tentunya diminta mewakili kepala daerah yang punya.
Berangkat dari bupati, tapi juga berangkat dari pengalaman saya di dunia korporasi sebagai profesional di.
Sektor ekonomi, keuangan, dan juga pernah menjadi advisor bagi pemerintah pusat.
Nah, itu yang dilihat dan ditambah dengan tadi sebagai kepala daerah.
Jadi semua kombinasi inilah yang kelihatannya menjadi basis kita untuk bisa memberikan yang terbaik buat masyarakat.
Nah, dengan memegang itulah makanya kita bisa lebih yakin dalam bersilaturahmi dengan masyarakat, memberikan profil kita dan mereka bisa menilai sendiri.
Di sisi lain, Puti Pramatana Puspa Seruni Paundrinagiri Guntur Soekarno Putri atau Puti Guntur Soekarno merupakan cucu mendiang proklamator Republik Indonesia, Soekarno.
Putih yang merupakan kader PDI Perjuangan ini menyasar dukungan dari generasi milenial dan kaum perempuan berbagai usia.
Saya berharap bahwa sebagai seorang perempuan saya juga bisa meraih simpati daripada perempuan-perempuan di Jawa Timur, ibu-ibu.
Anak muda perempuan, dan juga anak-anak muda tentunya. Kalau saya kadang-kadang dibilang terlihat masih muda gitu kan.
Kelihatannya masih muda, tapi saya berharap juga anak-anak muda bisa menjadi salah satu kekuatan bagi kita.
Putih Guntur Soekarno muncul sebagai calon wakil gubernur pada saat-saat terakhir menjelang pendaftaran ke KPU.
Ia menggantikan Abdullah Azwar Anas yang mengundurkan diri.